Sekarang satu masalah saya udah beres.
Mama udah bebas.
Udah gak perlu nyimpan rahasia lagi ke Pak Al.
Ini Angga lagi di rumah saya.
Saya udah dengar semua penjelasan dari.
Ya, jadi kemarin itu.
Mamanya Randy disekap sama Om Irfan.
Di Peninsula Park Apartemen.
Terus mamanya Randy pura-pura sakit.
Dan akhirnya dibawa ke klinik.
Sama anak buah Om Irfan.
Mamanya Randy telepon Randy.
Dan kebetulan gue lagi sama Randy.
Kita langsung pergi ke TKP.
Kita berhasil nyelamatin mamanya Randy.
Gue sama Randy hajar anak buahnya Om Irfan.
Untuk langsung dibawa ke kantor polisi.
Anak buahnya Om Irfan.
Tapi mamanya Randy baik-baik aja kan?
Alhamdulillah nggak ada luka.
Gue tuh gak habis pikir ya.
Sama cara Om Irfan.
Benar-benar tega loh.
Sampai culik mamanya Randy.
Sama sama lu dulu kan.
Males banget gue.
Itu kan udah lewat.
Apa sih yang bikin.
Irfan menculik ibunya Randy.
Apa yang diketahuin Randy?
Om Irfan seperti itu karena.
Bener dugaan gue kan?
Orang yang selama ini teror keluarga Alfahri.
Jadi selama ini Om Irfan cuma pura-pura baik.
Licik itu orang.
ke rumah ini loh
Kamu kenapa?
Kamu kenapa, Nak?
Perut aku sakit, Ma.
Sayang, kamu tadi nggak makan kan?
eh eh ya allah sayang sayang
Dan dia sudah mencelakakan Reina.
Rena juga gak salah apa-apa.
Keterlaluan Om Irfan.
Mama jadi gak enak sama kalian.
Karena kesalahan papa di masa lalu.
Jadi kalian semua kena imbas yang kurang baik.

Ah.
Ma? No?
Coba.
Nah, ini bener Nino, ini pampers yang bener, yang lembut seperti ini buat Keisha.
Kok kamu pinter sih?
Kamu tahu dari Elsa ya?
Hah? Kamu tahu merek ini dari Elsa? Iya.
Ganti ya, ganti ya.
Mama ganti ya, Oma ganti ya.
Eh, Noh, Keisha kayaknya udah ngantuk nih, udah mau tidur.
Mama tinggal aja ya. Nanti kalau udah perlu kamu bilang mama, oke?
Makasih, Ma.
Ren, maaf ya hari ini mama nggak masak. Tapi besok mama janji masakin lagi buat kamu ya.
Ya kalau mama fit aja ya. Yang penting sekarang mama tenangin diri dulu dan istirahat yang banyak.
Iya Ren, makasih yo kamu kemarin udah.
Datang terus nyelamatin mama. Kalau gak ada kamu, mama gak tahu lagi deh gimana.
Udah seharusnya dong aku ngelakuin itu, Ma.
Udah makan tuh.
Paling enggak sekarang satu masalah saya udah beres. Mama udah bebas.
Dan saya udah gak perlu nyimpan rahasia lagi ke Pak Al.
Pak Amar. Sebentar.
Ren, ini Angga lagi di rumah saya. Saya udah dengar semua penjelasan dari Angga.
Soal mama kamu yang diculik sama Om Irfan.
Iya, Pak. Saya minta maaf ya, Pak. Selama ini saya menutupinya dari Bapak.
Ya, sebenarnya kemarin waktu di restoran.
Saya udah mau bilang, Pak, tapi ternyata mama saya malah diculik.
Gak apa-apa, saya paham. Saya mau bertemu kamu sekarang ya.
Saya mau tahu cerita dari kamu lebih detail. Bisa?
Iya Pak, boleh. Tapi maaf, apa boleh kita ketemunya di apartemen saya aja, Pak?
Oh ya udah, saya ke sana. Unit berapa saya lupa?
Saya sekarang berangkat ke sana ya.
Makasih, Ren. Baik, Pak, sama-sama.
Pak Al mau ke sini.
Mama perlu temuin juga nggak?
Nggak usah, biar aku aja. Nanti pokoknya habis mama beres makan, langsung istirahat aja ya.
Oh gitu, Re.
Jadi kamu aja yang temuin.
Yaudah, lanjut lagi ma.
Gue mau ke tempat Randy. Lo di sini dulu temenin keluarga gue gak apa-apa ya?
Michi sama Catherine aman di rumah?
Aman, ada yang ngejagain kok.
Saya berangkat dulu ya.
Jangan dijadikan beban ya.
Take care. Oke.
Sampai jumpa.
ya men tagar ya